Ada banyak cerita di Vision Plus Original Series. Download sekarang.
Mau pulang ya?
Tenang aja yuk, abang anterin dengan penuh cinta.
Eh, lu sadar gak sih lu tuh nyebelin banget ya?
Lu sadar gak yang lo lakuin tadi di depan anak IPA dan IPS?
Itu sangat-sangat membahayakan. Gimana kalau mereka pikir kita ada hubungan apa-apa gitu?
Harusnya tuh lu bangga tau jadi cewek gue.
Karena nih gue kasih tau aja nih ya, sekedar info nih buat lo.
Gue gak kirim pesan itu ke lo.
Lu tanya Rara.
Rara yang nemuin HP gue.
Dan gue baru tau lu ngilang itu dikasih tau Rara.
Makanya gue bingung kenapa lo marah sama Rifki.
Rifki bantuin cari lo tadi.

Lu udah nampar gue, udah.
Bikin malu gue di depan banyak orang, cuma minta maaf.
Gue. Jelas. Mata dibayar mata.
Udah. Ah, Ki, kok lo gitu?
Dew, gue gak nyaman dengan kita pura-pura pacaran kayak begini.
Jadi gue mohon sama lu, lu kelarin persoalan ini secepatnya ya.
Dan gue yakin seminggu cukup kan?
Kalau lo emang gak bisa, biar gue aja yang sendiri bilang ke anak-anak kalau kita cuma pura-pura pacaran.
Gue gak akan ngelepasin lo.
Kalau butuh aja gak dapet.
Mau pulang ya?
Bareng aja yuk.
Abang anterin dengan penuh cinta.
Eh, lu sadar gak sih lu tuh nyebelin banget ya?
Lu sadar gak?
Yang lo lakuin tadi di depan anak IPA dan IPS.
Gimana kalau mereka pikir kita ada hubungan apa apa gitu?
Harusnya tuh lu bangga tau jadi cewek gue.
Sekedar info nih buat lo.
Dari belahan sekolah mana pun di Jakarta ini.
Cewek-ceweknya tuh banyak banget yang ngantri untuk jadi cewek gue.
Harusnya seneng tau jadi cewek gue.
Lo tau gak kenapa mereka mau ngantri buat lo?
Karena mereka gak tau lo nyebelin.
Hah, mereka gak tau kan?
Ya makanya kalau mereka tahu juga mereka bakal kabur, tau gak?
Justru yang kayak gitu yang banyak dicari, tau gak?
Karena buat hidup kita makin seru.
Kecap mulu ya lu, gak ada habisnya, heran gue.
Enggak, gue bisa sendiri.
Nanti kangen lagi.
nggak usah megang megang bisa ngasih botol kecap
Aduh, iya. Dianterin sama botol kecap sih.
Bisa diem gak sih botol kecap?
Ih, gue tuh kesel banget tau gak?
Rifki itu kenapa sih selalu nyamperin Michelle?
Iya, gue ngerti.
Tapi masih mending tahu Michelle nggak perpanjang masalah ini.
Kalau diperpanjang terus ketahuan kita biang keroknya.
Bisa-bisa kita dikeluarin dari sekolah, Arin.
Bel, bisa gak sih bahas itu nanti aja?
Oh, jadi lo pelakunya?
Tega banget lo ya.
Lo liat deh sekarang, kenapa-napa gak dia?
Eh, kenapa lo bisa sejahat itu sama Michelle?
Lo aja bisa sejahat itu sama Rifki.
Ngebongkar aibnya di depan anak-anak.
Aduh, jangan-jangan ada yang denger omongan kalian dari tadi.
Kalau sampai dibocorin ke guru bahaya banget tau.
Makanya udah deh.
Kenapa sih kalian harus berantem terus?
Kalian itu partner tau. Ya,
Ya walaupun partner in crime.
Tapi tetap aja, kalian bisa gak sih gak usah berantem sekali aja.
Pokoknya, gue minta sama kalian berdua.
Jangan ngelakuin hal yang bodoh lagi.
Pokoknya lo gak boleh ada rahasia sama gue.
Termasuk hal-hal yang bakal lo rencanain ke Rifki.
Cepetan, harus bawa ke rumah sakit.
Apalagi sih botol kecap?
Enggak, bau minyak anginnya itu.
Pusing. Pusing bener-bener ya.
Yaudah angkat berdua, ah, cepetan ayo.
Bilang aja gak kuat, alasan banget sih lo.
Kuat gue mau gendong lu sekeluarga, se-RT, selurah juga bisa gue.
Ih, nyebelin. Cepetan.
Eh, enak aja, lu di atas, gue yang di bawah.
Gue mau jagain ini nenek dari pandangan buruk lo, tau gak?
Gimana sih ini nenek-nenek kali.
Oh, berarti kalau ini yang ketabrak orang muda lu liatin gitu, ha?
Oh, itu beda cerita, udah ayo.
Emang ya sekali botol kecap bener botol kecap lo.
Gue gak kuat.
Ya tahan nafas, kalau gak kuat ya tahan nafas aja. Ribet.
Tarik, tarik, tarik.
Pak, pak, pak, bantuin, Pak.
Pak, bantuin dong, Pak.
Korban kecelakaan, Pak.
Ya bentar dong, belum juga digendong.
Nyebelin banget sih lu.
Udah tau cepet.
Buka dulu baru digendong.
Bisa gak usah ribut gak?
Tiga.
kecap ya pak
Pelan-pelan.
Pelan, pelan, pelan. Pelan, pelan, botol kecap.

Ya bentar ini ngangkat.
Yaudah kalau kayak gitu Bapak ke depan aja ya, Pak.
Iya, botol kecap.
Ih, kerupuk kulit.
Banget sih.
Yaudah lo sekarang minggir.
Ya udah cepetan.
Udah tahu.
Aneh.
Coba. Ini nih, bentar, bentar. Palanya, palanya jagain. Eh, nanti gue susulin ya.
Gue ngikutin dari belakang.
Pelan, pelan, pelan, pelan. Iya. Hati, hati. Jalan, Pak.
dari sini area kanvan
bibir kita jalan dulu
Kalau kita ikut.
Ikut campur.
Menampar anak.
Jadi kamu datang buat.
Anak kamu sudah melakukan.
sudah lagi tanya tanya sama saya
mau inget gamanyanever
Masuk rumah sakit.
Tapi Rifki sudah bertanggung jawab.
Dan dia sudah menjalani hukumannya, Ruth.
Dan bukan alasan yang benar.
Kalau kamu membalas perbuatan anak saya.
Dengan tindakan premanisme juga.
Saya tidak membalasnya, Roy.
Yang saya lakukan adalah mendidik anak kamu.
Supaya dia berhenti melakukan tindak kekerasan.
Bukan kapasitas kamu untuk mendidik anak saya.
Saya tahu itu bukan kapasitas saya, Roy.
Tapi saya terpaksa lakukan itu.
Karena kamu sebagai bapaknya tidak mampu mendidik anak kamu.
Sampai anak kamu bertindak seenaknya sama teman-temannya sendiri.
Dan saya tahu.
Dari mana sifat buruk Rifki itu berasal?
Kamu masih ingat?